Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy memantau langsung pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer tingkat sekolah menengah kejuruan di sejumlah sekolah di Jakarta Selatan.
Bersama pejabat Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Muhadjir Effendy memantau pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer di SMK Negeri 29 dan SMK Negeri 6 Jakarta.
Muhadjir mengaku saat ini proses UNBK tingkat SMK dan SMA sudah baik, namun masih ada beberapa provinsi yang belum maksimal, terutama di daerah terpencil.
Kemendikbud terus berupaya untuk memperbaiki sarana dan prasarana sekolah di daerah, khususnya Maluku Utara yang belum dapat mengikuti UNBK.
Selain itu, guna menghindari masalah pada listrik, Kemendikbud sudah meminta PT PLN Persero untuk tidak melakukan pemadaman listrik pada saat ujian.
Pelaksanaannya sudah sangat bagus untuk wilayah DKI ini.
Sejak tahun kemarin kita bekerja sama baik dengan PLN maupun pihak Telkomsel.
Untuk membackup UNBK ini.
Untuk ujian nasional berbasis komputer ini kan belum seluruh provinsi siap 100%.
Baru ada 19 provinsi yang betul-betul melaksanakan ujian nasional berbasis komputer 100%.
Sisanya masih ada yang 80%, 90%, dan yang paling rendah adalah 60%.
Daerah-daerah yang terpencil itu akan kita beri prioritas untuk tahun.
Dan untuk mengetahui bagaimana jalannya ujian nasional berbasis komputer di hari kedua ini, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Mutia Wiro Sastro.
Mutia, selamat pagi Mutia. Bisa Anda gambarkan kepada kami di sini di hari kedua.
Apakah ada kendala berarti di SMK 6 tempat Anda berada sekarang dalam jalannya UNBK pada hari ini?
Selamat pagi Anissa dan Hanum di SMK.
6 Jakarta sendiri sama dengan SMK SMK negeri lainnya, ujian untuk sesi pertama dimulai tadi pada pukul 7.30 dan berakhir pada pukul 9.
Dan kita sekarang masih menunggu untuk sesi kedua untuk mulai.
Di SMK ini ada 260 peserta didik yang mengikuti jalannya UNBK, Ujian Nasional Berbasis Komputer, dari hari pertama kemarin sampai nanti 5 April 2019.
Untuk kendala sendiri, tentunya kita tahu bahwa untuk UNBK sendiri dari teknis, segala macam untuk persiapan.
Dari persiapan koneksi internet, pengadaan komputer, dan juga lokasi laboratorium multimedia begitu atau laboratorium komputer di SMK ini memang dikatakan sudah begitu lengkap.
Karena memang untuk jurusannya sendiri ini memang SMK 6 Jakarta yang memang berbasis untuk jurusan-jurusan bisnis manajemen.
Termasuk pula di antaranya ada pula jurusan untuk multimedia, akuntansi, dan sebagainya yang secara otomatis juga memungkinkan untuk mempunyai laboratorium komputer yang memadai untuk fungsi-fungsi dan juga alat-alatnya.
Kendala-kendala sendiri di hari pertama pun saya juga sudah memantau di beberapa SMK di Jakarta, sampai saat ini tidak ada begitu kendala yang berarti begitu, sehingga sampai saat ini dikatakan lancar.
Seperti laporan Anda sebelumnya, Hanum dan Anissa, dari Menteri Pendidikan dan Kebudayaan sendiri, Muhadjir Effendy juga sudah berkeliling.
Ini juga salah satu dari dua SMK yang didatangi kemarin 2 April untuk hari pertama, SMK 6 dan juga SMK 21.
SMK 6 pun juga dipilih menjadi SMK yang dihadiri.
Oleh Mendikbud untuk melihat jalannya UNBK begitu lancar atau tidak.
Dari 260 peserta ini pun juga totalnya di seluruh Indonesia ada 1.486.302 siswa yang mengikuti ujian yang berbasis komputer.
Kemudian hanya 2%, ini laporan dari Biro Komunikasi dan Layanan melalui pesan singkat Seno Hartono mengatakan bahwa memang hanya 2% saja di tahun ini, di tahun keempat pelaksanaan UNBK begitu, yang masih menggunakan UNKP.
Metode UNKP atau ujian nasional.
Menggunakan kertas dan pensil.
Seperti apa kelancaran dan juga apa saja kendala yang dihadapi begitu oleh SMK-SMK di Jakarta?
Terutama di SMK 6 tempat saya melapor kali ini.
Saya akan langsung berbincang dengan Kepala Sekolah Menengah Kejuruan 6 Jakarta, Ibu Ajizah.
Selamat pagi, Ibu.
Ibu, pelaksanaan di hari kedua ini seperti apa?
Adakah siswa yang tidak masuk dan kapan ujian susulannya?
Saat ini untuk SMK 6 sejauh ini seluruh siswa kami hadir.
Baik di sesi pertama maupun di sesi kedua.
Total 260 siswa kami hadir semuanya.
Kalau berbicara masalah susulan untuk anak-anak yang mungkin ada yang terkena yang kita tidak inginkan sakit atau apa pun.
Pemerintah memberikan kesempatan mereka ujian susulan pada tanggal 18 dan 19 April besok ini.
Lalu memasuki tahun keempat pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer, Ibu.
Evaluasi yang diambil dari tahun-tahun sebelumnya untuk mengoptimalkan pelaksanaan tahun ini?
Untuk kami sekolah mungkin memang terus-menerus perlu mengupgrade komputer yang kami miliki.
Jadi bersyukur SMK 6 kemarin ini kami mendapat bantuan dari Direktorat PSMK.
Kami mendapat bantuan barang dan barang itu salah satunya kami bantukan untuk keperluan ujian nasional.
Jadi kami mendapat tambahan.

tahun ini pemda dki jakarta

tahun ini pemda dki jakarta
Jakarta juga memberikan bantuan tambahan komputer.
Memang untuk SMK tidak diberikan saat ini, tapi akan diluncurkan untuk SMP dan SMA terlebih dahulu.
Untuk bantuan komputer ya Bu ya.
Baik, untuk ujian sendiri Bu, format ujian.
SMK dan SMA tentu berbeda ya Bu ya.
Apa saja perbedaan yang diterima oleh murid begitu untuk ujiannya sendiri?
Apakah mata pelajarannya berbeda ataupun untuk sistem penilaiannya sendiri berbeda untuk SMK?
Sebenarnya tahun ini.
Menjadi agak sedikit sama ujian antara SMA dan SMK.
Kalau sebelumnya SMA itu sampai 6 mata pelajaran, tahun ini SMA juga menjadi 4 mata pelajaran.
SMK juga dari sebelumnya sudah 4 dengan 3 mata pelajaran utamanya sama.
Bahasa Indonesia, Matematika, dan Bahasa Inggris.
SMK yang dibedakan sesuai dengan program keahlian mereka masing-masing atau yang kita kenal dengan teori kejuruan.
Sedangkan di SMA mereka mempunyai pilihan mereka masing-masing sesuai dengan.
Rumpun mereka masing-masing.
Jadi sama-sama 4 untuk tahun ini.
Penilaian saya rasa sama ya, konsep penilaiannya sama.
Baik Ibu, untuk SMK 6 sendiri tadi Ibu sudah katakan bahwa yang untuk hari ini dan hari pertama pun masuk semua ya Bu ya, 260.
Namun secara teknis Bu, jika ada siswa-siswa yang mungkin sedang dirawat di rumah sakit, berhalangan ataupun sedang ada terjerat kasus hukum begitu.
Secara teknis seperti apa sih Bu untuk mengikuti susulan atau ada pertimbangan sendiri untuk teknis di SMK?
Kalau yang sakit memang masih disarankan untuk mengikuti ujian susulan dengan pengertian bahwa diberikan nanti sesuai dengan jadwal ujian susulan.
Kalau yang kebetulan terjerat kasus hukum sudah dari awal memang diketahui itu terdata, itu kami laporkan baik ke Puspendik atau pemerintah.
Lalu ke Sudin dan dinas, lalu nanti mereka ujian di lokasi mereka masing-masing.
Itu akan ada pengawas sendiri.
itu akan ada pengawas sendiri
Konsepnya ujiannya memang di sana masih UNKP karena kan tidak sebanyak yang ada di sekolah.
Baik, kalau gitu terima kasih banyak Bu Azizah. Semoga lancar sampai hari terakhir. Terima kasih banyak.
Baik, Aziz, Hanum dan juga Anissa, memang untuk kali ini dari Mendikbud sendiri bekerja sama dengan PT PLN dan juga Telkomsel untuk kembali mengoptimalisasikan baik dari koneksi internet maupun pengadaan komputer dari Dinas Pendidikan sendiri untuk
Kita masih lihat nanti sampai 5 April 2018 hari terakhir apakah akan ada evaluasi-evaluasi yang nantinya akan menjadi catatan untuk pelaksanaan UNBK selanjutnya di tahun-tahun selanjutnya. Kita masih akan menunggu informasi selanjutnya.
Anissa dan Hanum.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro yang melaporkan langsung dari SMK 6.
Mudah-mudahan semuanya berjalan lancar dan tidak ada hambatan.
Begitu ya. Tadi saya agak kaget, oh ada saya di sana ya.
Ada Ibu Azizah ya, Ibu Azizah di SMK 6 dan juga Ibu Azizah di CNN juga masih punya informasi dari dunia pendidikan ya.
Benar sekali.